Sejak 1957, Indonesia telah berperan dalam berbagai misi perdamaian dunia yang diselenggarakan Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Peran wanita dalam pemeliharaan perdamaian dunia yang semakin besar saat ini juga tidak terlepas dari usaha Indonesia.
Yang menjadi penggagas dalam upaya untuk memajukan personel perempuan dalam misi perdamaian.